Mikir kayak ada ide sedikit lah. Apa tuh? Di segmen ini kita semua kalau ngomong nggak boleh pakai
Bahasa Indonesia. Yuk. Kayaknya gampang, sampean. Kita gampang. Ya kalau aku kan asal kayak siapa dia. Medok aja.
Cuman tahu kata-kata yang biasa orang banyak pakai. Apa itu? Sakarepmu. Ah. Wes makan orang ngudut. Paru-paru orang semel gitu.

Kelupaan medok aja kalau gue ya. Kelupaan medok baru aku disetrap. Misalnya aku keceplosan. Ngomong.
Indonesia. Aku berdiri, kalian duduk semua. Ya. Oh iya, berdiri, siap-siap berdiri terus ya. Oh iya. Sampai selesai. Mulai sekarang ya.
Sakarepmu doang. Sakarepmu doang. Sakarepmu gitu. Opo itu? Terserah kamu gitu ya? Aja.
Iya benar. Ya kan, terserah kamu gitu. Coba, coba.
Jadi kalau misalkan James.
Kan lupa nih barisannya ya. Iya. Gue berdiri. Oke. Nanti kalau ada yang lupa lagi, kalian berdiri, gue yang duduk.
Gantian. Oke, pertanyaannya. Gantian.
Nih ceritanya. Pertanyaan.
Mau bahas apa nih ceritanya? Oke. Tapi anak-anak
Five in harus semuanya ikutan ya. Jadi lo kalau nanya ke semuanya Pak Atu, Atu, Atu.
Atu, atu, atu, semuanya. Oh iya. Jadi biar ngebagi rata gitu. Coba nih ya, kita mendingan sekalian baca dari Ini aja, baca-baca.
Live chat cuman pakai bahasa Jawa, oke? Ya wes. Yo. Oke. Tapi lu harus ada komunikasi di antara kita, oke? Jangan
Sampai lupa ya. Coba di zoom dikit. Kok nggak ngomong Jawa ini? Nih, Ojo Nangis versi Yeni.
Ya udah berdiri lah ya. Udah berdiri. Tuh, coba baca James. Apa tuh? Bentar dulu, gue mau nanya. Ini main kendang detiknya mantep banget.
Bahasa Jawa. Medok-medokin. Kata kagak bisa. Oh, ya, Betawi dia. Wah, Ngadeg-ngadeg. Berdiri.
Dia kaki diikat tuh buat apa nih, nggak tahu, nggak bisa berdiri dia. Oh,
Keluar neng kolmu tap tuh. Hah? Coba lagi.
engkol kamu ketemu betul saya bisa lebih t pawel ini dia partisan dulu pains
Engkol. Jadi Mau cobain? Keluarin, keluarin. Ikutan. Apa? Sini, maju. Aku ajar namanya ini engkol. Bisa nggak? Pakai lagu apa nih? Bahasa Jawa. Kan.
Aku diri. Yo, yo wes, yo wes, sini. Aku tuh apa sih? Iki ya? Enggak ya, aku aja ya. Nah, aku ajari engkol. Ngadep situ.
Ngadep situ. Ngadep situ, ya kan? Angkat tangannya. Di sini satu. Nah. Oh iya, ini bisa nggak, Engkol? Udah bisa belum? Apa tuh? Kamu belum tahu juga?
Biar lu belum tahu engkol. Semuanya berarti ya. Kasih bang, lagunya bang. Nah pasti segini temponya nih.
Angkat tangannya ke sana. Lari sini.
Pinggul lo maju mundur gini.
Tangannya putar-putar gini.
Ini kan engkol ya? Yang ini apa namanya?
Nggak tahu Pargoy ya. Sekarang Pargoy.
Angkat tangannya ke sana.
Yang kanan tarik pelan-pelan, cuman ini gini-gini juga.
Kalau misalkan kamu perform, nanti lagunya seru, engkol aja itu.
Atau Pargoy tadi mantep tuh. Jadi kalau joget tuh.
Tapi katanya harus ketat.
Gue nggak ngerti kenapa.
Kalau gombrongnya udah enak ya. Ini gombrong engkol.
Rasanya tuh enak kayak bebas gitu.